Sopir bus yang mengalami kecelakaan di jalur Cikidang hingga menewaskan 21 orang telah ditemukan.
Ia sempat berusaha melarikan diri sebelum akhirnya ditemukan warga.
Video amatir yang telah beredar di media sosial ini menunjukkan seorang pria yang sedang terluka.
Dan berusaha menjauh dari jurang tempat terjadinya kecelakaan bus di jalur Cikidang.
Yang menewaskan 21 orang Sabtu lalu.
Meski terluka, ia menolak bantuan dari warga sekitar yang ingin menolongnya.
Belakangan diketahui, pria itu adalah Muhammad Adam yang berusaha untuk melarikan diri.
Adam merupakan sopir bus saat kecelakaan terjadi.
Sopir bus tersebut awalnya adalah Jahidi, namun saat memasuki jalur Cikidang, posisinya digantikan Adam.
Bus kemudian mengalami kecelakaan hingga masuk jurang.
Jahidi ikut menjadi korban tewas.
Adam ditemukan warga pada hari Minggu saat bersembunyi.
Di dekat sungai yang berada di sekitar 2 km dari tempat kejadian.
Adam kemudian diamankan pihak kepolisian.
Menurut Kapolres Sukabumi, AKBP Nasriadi,
Adam berusaha menghilangkan jejak dengan menolak pertolongan yang akan diberikan oleh warga.
Sementara itu, Senin sore warga sekitar menggelar doa bersama di jurang dekat lokasi kecelakaan bus.
Warga berharap kejadian serupa tak terulang lagi.
Mengingat bisa berpengaruh negatif terhadap jumlah kunjungan wisatawan ke kawasan wisata.
Di sekitar Cikidang.
Pemerintah setempat juga berjanji akan melakukan penataan transportasi di kawasan tersebut.
Kita akan mengumpulkan nanti operator-operator arung jeram.
Supaya membatasi jumlah orang yang akan dibawa ke tempat kegiatan.
Di mana pool-pool kendaraan akan kita lakukan di tempat-tempat yang aman.
Hingga saat ini penyebab pasti kecelakaan masih dalam penyelidikan kepolisian.